Presiden Joko Widodo menghadiri rapat kerja nasional ketiga Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan di Sekolah Partai PDIP yang berlokasi di Jalan Lenteng Agung, Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Jokowi tiba sekitar pukul 9 lewat 45 menit dan disambut langsung oleh bakal calon presiden PDIP yakni Ganjar Pranowo.
Sejumlah elit PDIP juga menyambut kedatangan Jokowi, di antaranya Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristiyanto, Sekretaris Kabinet Pramono Anung,
Dan Bendahara Umum PDIP Oli Dondokambey, hingga Kepala Pusat Analisa dan Pengendali Situasi PDIP, yakni Prananda Prabowo.